Siapa kau sebenarnya?
Dan untuk apa kau ingin bertemu junjunganku?
Aku ingin bergabung dengannya Kisanak.
Semudah itu kau ingin bertemu junjunganku.
Aku harus mengujimu terlebih dahulu.
Untuk mengetahui kau pemberontak atau bukan.
Wanita jahat itu pun berusaha untuk membunuh Raka Walang Sungsang.
Senurjati tidak akan punya bukti.
Di hadapan Siliwangi.
Bahwa mantra susuk Amanjani itu masih ada.
Dan merubah wajahnya.
Tetap kita harus bersyukur.
Orang tua jahat itu.
Hanya merubah wajah putramu.
Saat pertama kali mereka bertemu.
saat pertama kali mereka bertemu
Aku pun tidak bisa membayangkan.
Bagaimana jika saat itu?
Wanita jahat itu melakukan hal yang lebih keji.
Yaitu membunuh Raka Walangsungsang, Ibunda. Mungkin kita akan benar-benar kehilangan Raka Walangsungsang.
Ibunda. Ibunda tidak pernah menyesali.
Perubahan wajahmu, Nak.
Ibunda sangat senang.
Karena kamu masih hidup. Ibunda sangat bersyukur.
Terima kasih, Ibunda.
Yang Bunda pikirkan sekarang, bagaimana nasib putraku Kian Santang.
Di luar sana banyak sekali pendekar-pendekar jahat yang mengancam keselamatannya.
Tidakkah kalian merindukannya juga?
Santang, tunggu! Kian Santang putraku.
Ibunda, yang sebenarnya terjadi adalah.
Rai Kian Santang sudah kembali ke istana dengan selamat.
Tapi Rai Kian Santang menyusul ibunda ke Japura.
Menyusul Ibunda ke Japura.
Benar, Ibunda.
Rai Kian Santang sangat merindukan ibunda.
Tidak.
Dia tidak sabar menunggu kedatangan ibunda kembali ke Pajajaran.
Maka dari itu, Rai Kian Santang menyusul ibunda ke Japura.
Kalau begitu, kita ke Japura sekarang.
Sebaiknya kita kembali ke Pajajaran.
Agar Gusti Prabu Siliwangi mengetahui semua masalah ini.
Termasuk kondisi Raden Walangsungsang, Mas.
Iya, Ibunda.
Yang dikatakan Syekh Guru itu benar.
Lebih baik saat ini kita kembali saja ke istana Pajajaran.
Karena di istana sedang banyak ada masalah.
Dan banyak pemberontakan yang terjadi di beberapa wilayah.
Dan juga banyak orang-orang jahat yang mengincar keluarga istana.
Ibunda.
Benar, Ibunda.
Lebih baik kita ke Pajajaran.
Dan aku berjanji.
Aku akan mencari Rai Kian Santang.
Sampai ia ketemu.
Kita akan pulang ke Pajajaran.

Aku
Aku
Aku akan menang.
Terima kasih, Anggini. Kamu sudah menyelamatkanku.
Ya, sama-sama. Kan guru selalu bilang kita harus tolong menolong satu sama lain.
Gurumu memang hebat.
Kamu beruntung punya guru seperti dia.
Ya, aku beruntung sekali.
Makanya aku tidak mau berpisah dari guru, apa pun yang terjadi.
Sudah, sudah. Kalian jangan memujiku seperti itu.
Tidak ada yang berhak dipuji kecuali Allah Subhanahu wa.
Ayo kita pergi dari sini. Kita cari tempat yang aman.
Sebelum Rai Surawisesa tahu kita ada di sini.
Dia benar-benar orang yang sangat baik.
Baru pertama kali ini.
Aku bertemu orang seperti itu.
Raden Kian Santang.
Wah, dia cepat sekali menghilang.
Mereka pasti masih ada di sekitar sini.
Cepat selidiki sampai ke sudut.
Siap, Raden. Laksanakan.
Apakah kalian siap untuk mengangkat senjata melawan Raja Pajajaran yang jelek?
Hidup Prabu Raga.
hidup prabu rangabwana
Hidup!
hidup prabu rangabwana
Hidup Prabu Ranggabuana! Hidup Prabu Ranggabuana! Hidup Prabu Ranggabuana!
Jagat Dewa Batara.
jaga dewa batara
Api pemberontakan ini sudah menjalar ke mana.

Ini harus dihentikan.
Jika tidak, Pajajaran berada di ambang perang.

Aku harus menemukan tempat persembunyian Rangga Buana.
Pemberontakan ini harus aku hentikan.
Sampurasun.

Namaku Raja Sunu.
Bisakah Kisanak membantuku?
Agar aku bisa bertemu dengan Rangga Buana.
Siapa kau sebenarnya?
Dan untuk apa kau ingin bertemu junjungan?
siapa kau ingin bertemu jungjungannya
Aku ingin bergabung dengannya.
Kisanak.
Semudah itu kau ingin bertemu junjunganku.
Aku harus mengujimu terlebih dahulu.
Untuk mengetahui kau pemberontak atau bukan.
Di mana markas pemberontak Ranggabuana?
Jangan mimpi kamu.
Dia pasti pergi menemui Rangga Buana.
Aku harus mengikutinya.
Aku bisa merasakan.
Tenagaku semakin besar.
Ini adalah orang yang 100.
Yang aku serap saripatinya.
Tenagaku semakin tidak terbatas.
jangan jurus lembur bumi
Menjalankan jurus.

Siliwangi tidak selemah yang kau kira.
Kamu tidak percaya aku bisa mengalahkan Siliwangi?
Kamu masih mencintai Siliwangi.
Saat penyerangan.
Ajar.

Rupanya kau mulai terbakar api cemburu, Rangga Buana.
Aku tidak pernah mencintai.
Aku hanya memanfaatkan.
Untuk membalaskan dendamku.